Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Kembali kita berkontemplasi sejenak.
Menjelang kita buka puasa.
Kita bersyukur sebagai bangsa Indonesia.
Kita bersyukur sebagai umat Islam.
Yang perlu kita syukuri.
Kita bersyukur sebagai warga bangsa Indonesia.
Karena kita dilahirkan menjadi masyarakat yang sangat mencintai toleransi.
Masyarakat yang sangat mencintai pluralitas.
Masyarakat yang sangat mencintai orang orang yang berbeda dengan dirinya sendiri.
Inilah mungkin sebagai akibat dari sebuah bangsa.
Yang memiliki budaya maritim.
Inilah bedanya kita dengan orang-orang yang hidup di dalam.
Masyarakat yang berbudaya daratan.
Continental culture, budaya daratan itu.
Stratifikasi sosialnya bertingkat-tingkat.
Bayangkan pada waktu lahirnya.
Agama Islam di Mekah pada waktu itu.
Strata sosial masyarakat itu.
Menurut Profesor Ruben Levy itu ada 12.
Mulai yang paling rendah, yang paling hina itu.
Budak perempuan ajami.
Sudah budak, perempuan lagi, non Arab lagi.
Dalam syair disebutkan.
Di pasar-pasar ditawar-tawarin nggak laku.
Tapi masyarakat yang paling tinggi kelasnya.
Ialah laki-laki bangsawan suku Quraisy.
Quraisy macam-macam, yaitu Quraisynya Bani Hashim.
Itu luar biasa.
Kayak setengah dewa, setengah Tuhan itu.
Bagaimana respectnya mereka terhadap orang yang kelas satu itu.
Tapi dalam masyarakat maritim.
Terbiasa dengan egalitarian.
Terbiasa dengan kebersamaan.
Pulau-pulau kita ribuan.
Di mana pun kita bisa parkir bebas.
Perahu kita bisa sandar di mana-mana.
Air sungai yang tawar.
Siapa pun boleh mengambil air tawar itu.
Itu milik bersama.
Siapa pun boleh mengambil api perapian untuk masak.
Jadi kita sudah terbiasa.
Bayangkan dari Papua sampai di Aceh.
Berapa etnik, berapa suku, berapa warna kulit, berapa ribu bahasa.
Tapi kita bisa saling menerima satu sama lain.
Inilah perwujudan toleransi yang luar biasa.
Toleransi itu bukan berarti memberikan pengakuan terhadap orang lain.
Tetapi toleransi yang sesungguhnya ialah.
Bagaimana menerima orang lain dengan segala bentuk perbedaan.
Jadi kita tidak minta dan kita tidak diminta.
Untuk memberikan pengakuan terhadap agama-agama yang lain.
Tetapi bagaimana kita menerima orang yang berbeda dengan kita.
Saya seorang muslim.

Saya nggak ada masalah dengan penganut agama lain.

Saya tidak mengakui agamanya.
Dia juga tidak mengaku agama aku.
Kita sebagai seorang muslim.
Tapi kita bisa menerima siapa dia.
Dia juga menerima kita.
Nah, itu yang sangat penting.
Jadi toleransi itu artinya kesediaan seseorang untuk menerima orang yang berbeda dengannya.
Kesediaan orang menerima orang-orang yang berbeda pendapat dengannya.
Jadi toleransi itu suatu pekerjaan sangat mulia dan.
Satu sifat yang sangat dipuji oleh agama mana pun saya kira.
Tidak ada satupun agama yang membenci toleransi.
Karena toleransi itu adalah sifat yang sangat manusiawi.
Karena itu, para pemirsa, izinkan saya mengingatkan kepada kita semuanya.
Mari kita lihat Indonesia sekarang ini.
Banyak sekali turis-turis Ramadan datang ke Indonesia.
Jika ingin menikmati bulan Ramadan, datanglah ke Indonesia.
Mal-malnya tiba-tiba berubah, dekorasinya menjadi ada untanya.
Lagu-lagunya itu lagu-lagu Timur Tengah.
Penyiar-penyiar TV-nya itu, presenternya itu sudah pakai kerudung.
Dan yang paling penting, menjelang buka puasa jam 4, jam 3.
Anak-anak di kota sampai di pedesaan, sahur, sahur.
Ada apa ya istilahnya itu sahur on the road. Ya.
Jadi sahur di jalan, jadi masyarakat Pamulung itu kita lihat banyak sekali yang memberikan makanan subuh untuk mereka.
Ironisnya, ada yang memberikan itu bukan hanya orang Islam.
Kami pernah menjumpai agamanya apa, tidak.
Aku nggak perlu mempertanyakan agama aku apa.
Tapi aku ingin solider, orang memakan sahur, besoknya berpuasa panjang.
Maka saya akan berikan buka puasa.
Kami menganggap bahwa dia adalah aku dan aku adalah dia.
Maka jangan halangi saya untuk bertoleransi terhadap mereka.
Masya Allah. Inilah Indonesia.
MTQ di Ambon, panitianya adalah orang Islam.
Penyanyi Mars MTQ-nya itu adalah penyanyi dari gereja.
Di Palu, ya, ada festival kitab suci agama Kristen di situ.
Yang panitianya seorang muslim. Tertib, Masya Allah, luar biasa.
Mari kita syukuri Indonesia sebagai negara kita.
Mari kita syukuri Islam sebagai agama kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.